Marquez memastikan gelar juara dunia MotoGP 2016 di seri Jepang yang baru berakhir beberapa saat lalu setelah Valentino Rossi dan Jorge Lorenzo gagal finish akibat terjatuh.
Dengan demikian, Marquez kini mengoleksi 173 poin. Ia dipastikan tak lagi bisa dikejar oleh Rossi dan juga Lorenzo di klasemen pembalap meski masih ada 3 seri tersisa.
Ini adalah gelar juara dunia ketiga bagi Marquez setelah 2013 dan 2000.